Dalam penanganan kasus Rempang beberapa waktu lalu,
Bahlil mengakui ada tindakan aparat yang menyebabkan ketidaknyamanan.
Sementara pengunjuk rasa yang bukan warga Pulau Rempang.
Akan tetap diserahkan ke aparat untuk diproses secara hukum.
Terkini, Menteri Investasi Bahlil Lahadalia juga mengatakan.
Pihaknya telah memberi jaminan kepada polisi.
Untuk membebaskan sejumlah warga Pulau Rempang.
Yang sebelumnya ditahan.
Mereka ditangkap karena berunjuk rasa menolak pembangunan Rempang Eco City.
Yang kedua, kami juga akui bahwa dalam proses kemarin.
Itu terjadi cara-cara yang kurang elegan.
Yang kemudian berdampak pada ketidaknyamanan.
Bagi saudara-saudara saya yang ada di sana.
Informasi terkini dari yang tukang demo.
Dari yang saudara-saudara saya melakukan demo.
Orang atau 8 orang dari Pulau Rempang itu sudah kita keluarkan.
Kami sudah memberikan garansi itu kepada Pak Kapolda dan Pak Kapolres.
Tetapi yang melakukan demo di luar dari masyarakat Rempang.
Dan itu dilakukan, mohon maaf, dengan cara yang tidak lazim.
Itu kami serahkan kepada aparat penegak hukum.
Untuk melakukan proses hukum sebagaimana mestinya.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia menegaskan pihaknya
Menggelar rapat dengan sejumlah kementerian dan lembaga terkait.
Untuk membahas konflik Pulau Rempang.
Pertemuan ini digelar usai Bahlil mendapat arahan.
Usai bertemu dengan Presiden Joko Widodo,
Dirinya diminta untuk menyelesaikan masalah konflik Rempang.
Secara kekeluargaan dan melibatkan kementerian lain.
Bahlil menyebut pihaknya sudah berkunjung ke Pulau Rempang.
Dan bertemu dengan masyarakat.
Bahlil mengklaim sudah menemukan solusi untuk melakukan.
Penggeseran rumah warga ke area yang masih berada di Pulau Rempang.
Bukan relokasi atau penggusuran.
Tadi Bapak Presiden dalam arahan rapat.
Pertama adalah untuk penyelesaian masalah Rempang.
Harus dilakukan secara baik, secara betul-betul kekeluargaan.
Dan tetap mengedepankan hak-hak dan kepentingan masyarakat.
Di sekitar di mana lokasi itu diadakan.
Yang kedua, kami diberikan tugas langsung oleh Bapak Presiden.
Dan tugas ini sebenarnya sudah terjadi dalam beberapa hari yang lalu.
Untuk menyelesaikan persoalan ini dengan baik dengan melibatkan kementerian lain.
Bahlil juga mengatakan rumah-rumah baru itu saat ini sedang dibangun.
Dia pun memastikan warga terdampak juga akan mendapat bantuan uang tunai.
Selama proses pembangunan berlangsung.
Liputan CNN Indonesia.